Kita beralih ke berita lainnya.
Ribuan wisatawan dari 26 negara Minggu pagi.
Mengikuti lari Bromo Marathon di lereng Gunung Bromo Pasuruan.
Karena peserta yang ikut bukan dari kalangan atlet.
Banyak peserta yang kelelahan.
Sebelum start dimulai, ribuan peserta terlebih dulu.
Melakukan pemanasan dan peregangan otot.
Di lapangan Desa Tosari, Kecamatan Tosari, Pasuruan pada Minggu pagi.
Pasalnya medan kali ini cukup berat dengan melewati jalan menanjak.
Turunan bahkan berkelok-kelok di kawasan Gunung Bromo.
Dengan suhu yang cukup dingin.
Namun beratnya medan dan tantangan suhu dingin.
Tidak menyurutkan semangat para peserta.
Usai dilepas dari garis start.
Dengan bersemangat mereka mengelilingi jalan perbukitan yang naik turun.
Namun karena mayoritas peserta ini bukanlah atlet.
Banyak wisatawan yang sudah kelelahan.
Meskipun baru menempuh separuh perjalanan.
Bromo Marathon ini diikuti oleh 1.000 lebih peserta.
Baik dari wisatawan lokal.
Maupun mancanegara.
Dengan tiga kategori berbeda.
Masing-masing 150 peserta di kategori full marathon.
Berjarak tempuh 42 km.
Peserta pada kategori half marathon 21 km.
Kemudian sisanya peserta di kategori maraton 10 km.
Ada bedanya, terutama di track ya.
Dan jalur lari kita lebih banyak mengekspos beberapa desa.
Yang juga tentu memiliki keindahan-keindahan.
Pesertanya sampai hari ini ada.
Dari 26 negara ya.
Event ini sendiri rencananya akan digelar tiap tahun.
Untuk mengenalkan wisata Gunung Bromo.
Dan menambah pendapatan warga Tengger.
Mulai dari penyajian hotel, homestay, dan rumah makan.